Saudara, Yayasan Mata Waktu memintal makna dalam suara.
Lalu dituangkan dalam pameran sampul-sampul vinil di Fatmawati, Jakarta Selatan.
Lalu bagaimana rekoleksi memori bagi orang yang pernah mendengarnya?
Penyelenggara mengkonstruksi sebuah konsep.
Di mana adanya perayaan Record Store Day yang dihelat pada 20 April 2020.
Tema yang dibawakan ialah No Music, No Noise.
Yakni ketiadaan musik ialah tak adanya kebisingan.
Hilmar Farid, Direktur Jenderal Kebudayaan Kemendikbudristek,
Menilai pameran ini merupakan ruang perjalanan visual yang penuh makna.
Pameran Vin ini luar biasa ya, karena sebetulnya kalau kita lihat.
Di dalam perjalanan sejarah dulu.
Piringan hitam ini khususnya cover ya.
Itu kayak bentuk seni tersendiri gitu ya.
Dan itu yang hadir di sini, ditampilkan di sini.
Jadi teman-teman yang punya minat perhatian yang sama.
Terhadap vinil, terus mengumpulkan koleksinya.
Dan menghadirkannya untuk ini kepada publik.
Nah, saya kira ke depan tentu harapannya lebih banyak ya.
Pameran yang berbasis pada koleksi-koleksi pribadi.
Karena kita tahu banyak sekali sebetulnya yang tersimpan di rumah masing-masing.
Untuk menghadirkannya kepada publik gitu.
Oscar Motuloh, penyelenggara pameran menjelaskan
Generasi penerus perlu memaknai luapan kegembiraan dari para pendahulunya.
Satu hal yang berhubungan juga dengan industri musik kita.
Bahkan jauh sebelum Indonesia merdeka.
Ketika WR Supratman mencoba.
Merekam lagu Indonesia Raya yang dikomposisi oleh dia.
Dari sebuah iklan di mass media ya.
Jadi kita ngelihat bahwa penting sebuah hype.
Sebuah euforia dari vinyl pada masa sekarang.
Para pengunjung juga dapat menghabiskan waktu.
Sambil memahami subkultur musik pop Indonesia dan akarnya.
Yang ditilik dari musikalitas Nusantara.
Pameran vinil ini digelar selama 2 minggu.
Mulai dari 20 April 2024 di Mata Waktu, ITC Fatmawati,
Mulai dari pukul 10 hingga 8 malam.
Glenny Soktania, Masni Rahmawati, Feriska Immanuel, Kompas TV, Jakarta.